Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta terpilih Anies dan Sandiaga Uno.
Akan segera menjalankan janji-janji semasa kampanye lalu.
Meski ada beberapa janji yang memerlukan waktu untuk diselesaikan.
Tapi Anies dan Sandi berharap dukungan warga Jakarta untuk bersama-sama.
Merealisasikan dan mengawal kebijakan mereka.
Masyarakat Jakarta menaruh harapan besar di pundak Anies dan Sandi.
Untuk merealisasikan janji kampanyenya.
Beberapa janji seperti pelaksanaan KJP Plus.
Penambahan wirausaha baru dalam OKOC Mart.
Layanan publik dan transportasi yang terintegrasi.
DP rumah rupiah dan penolakan reklamasi dapat diwujudkan.
Jalankan amanat dengan baik.
Bahwa tugas seorang gubernur.
Menjalankan semua undang-undang, peraturan.
Melaksanakan semua rencana kerja.
Dan merespon problem-problem di masyarakat dengan kebijaksanaan.
Karena itu saya berniat akan melakukan itu.
Saya percaya bahwa gubernur tak perlu lagi banyak berkata-kata.
Untuk mengajak semua.
Kami akan lakukan dengan kerja.
Kami akan bekerja dan mengajak semuanya bekerja bersama. Dalam hitungan jam.
Ibu kota Jakarta akan punya gubernur dan wakil gubernur baru.
Hasil pemilihan umum kepala daerah.
Segepok harapan, tapi juga ada rasa kekecewaan.
Masih meriung ini di antara persiapan kemeriahan pelantikan esok hari.
Bagaimana kemudian ini para elit politik.
Kemudian warga masyarakat.
Kemudian juga dunia maya ini menyambut hal ini.
Di tengah cuaca polarisasi politik yang ternyata masih tajam.
Dan untuk membahas topik Prime News akhir pekan malam hari ini,
Sudah ditemani malam hari ini saya oleh Bang Jejeri.
Terima kasih Bang Rizal sudah datang.
Kita akan sedikit banyak tengok-tengok ke belakang nih.
Bagaimana Jakarta melewati masa-masa transisi.
Sebenarnya dari satu gubernur ke gubernur yang lain?
Apakah cuacanya akan sedamai ini atau lebih panas dari ini?
Kemudian ada Bang Ray Rangkuti.
Bagian dari civil society juga.
Dari Direktur Lingkar Madani.
Terima kasih Bang Rey sudah datang.
Yang kemudian juga kita pasti akan semua ini menikmati.
Bagaimana masa transisi ini baik baik ataupun buruknya.
saya akan ke bang rizal
saya akan ke bang rizal saya akan ke bang rizal
Kalau kita bicara mengenai menjelang masa transisi ini.
Transisi yang kemudian banyak orang melihatnya smooth.
Tidak ada pertumpahan darah, tidak ada seperti Ken Arok dan zaman dulu gitu misalnya.
Atau tidak ada gontok gontokan.
Tapi ternyata di balik itu semua.
Bara yang kekecewaan, bara kemudian kemarahan.
Atau hal yang sebaliknya, permusuhan juga masih ada ternyata di balik-balik transisi yang smooth ini.
Dari perspektif Anda.
Seperti ini, apa yang bisa Anda baca dari transisi kali ini?
Ya, saya pikir ini hal yang wajar ya kalau kita melihat misalnya dari Fauzi Bowo ke Pak Jokowi itu juga kan menegangkan itu.
Bahkan Pak Pauji Bowo kemudian pilih bertapa di negeri yang jauh begitu ya.
Dan nggak mau terlibat lagi tentang urusan-urusan Jakarta.
Jadi menurut saya proses rekonsiliasi itu.
Yang terpenting sebenarnya program gitu.
Nah, dari Pak Poke itu kemudian pindahnya yang menurut saya mulai tidak enak.
Sebenarnya juga bukan fenomena yang baru gitu ya.
Tapi itu pernah kita rasain waktu misalnya Pak Hengantung itu pindah ke Pak Sumarno begitu.
Itu sama tegangnya.
Karena ada konteks politik pertarungan antara tentara.
Dengan PKI begitu di tahun 60-an.
Jadi harus ngambil keputusan Bung Karno untuk menyeimbangkan kekuatan dikasih tentara.
Ini juga menimbulkan situasi yang sangat tidak menyenangkan.
Tapi yang menarik dari periode Sumarno ke periode Bang dibanding Poke gitu.
Di periodenya Hengantung ke Sumarno itu mereka membuat memoar serah jabatan.
Memoir Setelah Jabatan. Apa itu?
Itu tradisi Belanda sebenarnya, memoir overdracht namanya.
Jadi mereka membuat seluruh catatan apa yang sudah mereka lakukan.
Dan kemudian diserahkan.
Jadi apa yang mereka lakukan itu akhirnya diterima dan dirayakan sebagai bagian yang inspirasi pemerintahan yang baru.
Nah, kalau hari ini menurut saya rumit sekali.
Rumit satu menurut saya tidak ada memoir serah.
Tunggu, tunggu. Itu memoir itu ketika yang zaman yang dibilang Anda paling panas antara Hengantung dan Sumarno itu?
Itu sebenarnya memoir itu terakhir dibuat di zaman Bang Ali.
Nah, di zaman Bang Ali justru memoir dibuat tidak dipakai. Oke.
Biasanya itu kalau Anda bilang kondisi panas itu Bang Rizal.
Itu di tingkat elitnya saja antara presiden dengan menteri-menteri atau misalnya di elit politik di Jakarta saja atau sampai ke level level bawah?
ya saya pikir sih panasnya ini
Sih panasnya ini.
Ya karena ya sebenarnya kan kota itu warga ya.
Tapi sudah lama kota itu tidak lagi menjadi warga.
Kota itu dibajak menjadi kota sama dengan politisi dan modal.
Nah, inilah yang menurut saya membuat proses transisi ini menjadi situasi yang sangat tidak nyaman.
Karena menyangkut peperangan politik juga antar partai, antar kelompok modal seperti itu.
Kalau yang sekarang Anda lihat seperti apa?
Sekarang kondisinya jauh lebih rumit dibanding zaman dulu.
Apa yang kemudian membuat kerumitan itu jadi ada?
Saya pikir kita-kita aja yang bikin itu rumit.
Ternyata faktualnya Anda juga sejarawan melihat ini rumit gitu.
Ya, menurut saya sih ini berkait dengan kontestasi politik.
Dan kontestasi politik itu semakin menajam.
Apalagi kalau kita lihat proses pilkadanya itu.
Itu menurut saya di dalam sejarah pilkada yang paling panas yang sampai isu-isu yang sebenarnya hampir tidak pernah muncul dalam.
Dalam proses politik sebelumnya begitu.
Itu tajam sekali.
Dan proses politik itu diikuti oleh komponen komponen politik yang akan bertempur lagi.
2 tahun mendatang.
Dan ini jadi masa lalu dan masa depan itu menyambung.
Ini yang membuat situasi akan terus memanas dan rumit bicara hal rekonsiliasi.
Kalau kita tidak ngomong apa ya, suatu yang klise begitu.
Mungkin tadi kelihatannya.
Bisa diterima begitu.
Tapi di bawah itu arusnya itu.
Anda merasakan itu kan?
Di atas mungkin kelihatannya elit elit bisa berjabat tangan, saling ketawa tawa.
Tapi mungkin di bawah baranya itu seperti tadi kata Anda.
Karena musuh musuhnya dipelihara karena masih ada pertarungan pertarungan yang melibatkan orang orang yang sama juga ke depannya.
Bang Rey, dengan cuaca politik sekarang.
Kalau kita bicara transisi, sebelum kita bicara mengenai bagaimana Anies Sandi akan bisa merealisasikan harapan-harapan juga.
Mengobati.
Kekecewaan atau kegusaran atau keraguan itu kan caranya dengan kerja yang bagus ya bang ya.
Anda melihat transisi ini dengan cuaca politik dan dinamika politik terkini seperti apa?
Ya, pertama memang karena ini DKI ya.
Satu level di bawah presiden.
Nah, itu pertama tuh.
Yang kedua, memang harus diakui bahwa Pilkada DKI Jakarta ini syarat dengan.
Saya pikir bukan lagi perbedaan.
Tapi udah pembedahan.
Ini kalau pakai terminologi yang umum kita pakai pada Pilkada DKI Jakarta itu antara kafir dan tidak kafir kira-kira.
Sampai sejauh itu gitu bang pembelaannya.
Sampai ada isu soal tidak disolatkan dan sebagainya gitu.
Jadi bisa dipahami kalau kemudian dia sangat panjang.
Seperti yang kita sebutkan sejak dari awal.
Kalau isunya kita pakai atau cara melihat politiknya kita pakai sara.
Dia nggak akan berhenti pada pilkadanya.
dia akan berhenti
Dia akan terus menerus ya.
Bukan hanya menyebar ke daerah daerah lain.
Tapi ini juga akan memanjang terus menerus.
Sampai waktu ya mungkin orang merasa tidak lagi tepat lagi membicarakan itu gitu.
Nah, tentu saja tidak mungkin bisa kita lupakan ini dalam 1-2 tahun ya.
Dan saya pikir juga Anies akan dibayang bayangi oleh situasi ini sampai setahun 2 tahun ke depan.
Orang akan menyebut misalnya ini loh pemimpin apa namanya apa.
Istilah pemimpin apa begitu ya.
Dengan merujuk kepada istilah istilah SARA itu.
Dan seterusnya gitu.
Itu akan terus mengalir.
Dan saya pikir itu.
Dan Anda lihat tidak akan berakhir ketika pelantikan.
Berarti permusuhan selesai.
Kalau kita bandingkan dengan zaman Pak Fauzi Bowo mungkin relatif sekarang jauh lebih panas.
Karena dulu ketika sudah pelantikan nggak ada lagi gitu.
Di zaman Pak Bowo itu yang terjadi adalah perbedaan.
Berbeda memandang sesuatu.
Dan karena itu kemudian ya selesai setelah diputuskan bahwa.
Pandangan si A itu yang dalam hal ini misalnya Jokowi, Ahok yang dianggap tepat untuk mengelola DKI Jakarta.
Selesai di situ.
Orang kemudian ingin melihat apa pandangan pandangan ideal dan seterusnya.
Tapi yang terjadi sekarang ini bukan hanya sekedar berbeda.
Berbelah itu maksud saya.
Berbelah itu nggak ada lagi hubungannya dengan visi misi misalnya.
Program ya dan sebagainya.
Itu tadi kafir dan non kafir dan seterusnya.
Dan ini itu yang saya sebut nggak akan berhenti setelah pilkadanya.
Siapa yang memelihara?
Siapa yang memelihara polarisasi? Siapa
Itu watak dari politik sara itu.
Di elit atau di masyarakat?
Ya siapa pun yang bermain pada pilkada DKI Jakarta itu akan menuai situasi ini, itu maksud saya.
Entah itu misalnya dikelola oleh elitnya.
Atau di apa namanya di warganya terikut terlibat dalam pengelolaan itu.
Yang saya mau katakan itu bukan aktor ya.
Tapi yang saya mau katakan itu efek dari permainan itu nggak akan bisa selesai dalam 1 tahun, 2 tahun.
ini itu yang saya mau katakan
Selain ia akan meluas sampai ke daerah daerah lain.
Kecuali memang kita sigap untuk mencegahnya gitu ya.
Ekspor itu sudah Anda lihat belum?
Ekspor kebencian atau ekspor polarisasi ke daerah.
Kalau potensi di pilkada di 2018 itu kemungkinan akan bisa terjadi.
Sudah mulai ada ya.
Bahkan ke pilpres 2019 juga kemungkinan juga akan bisa terjadi.
Lagi-lagi kalau kita biarkan.
Makanya memang semua, menurut saya semua kita harus bersetuju.
Bergerak untuk.
Coba meredakan kembali bahwa bukan itu yang dimaksud oleh demokrasi kita.
Demokrasi kita itu menginginkan jual beli gagasan.
Bukan jual beli identitas kira kira.
Nah itu yang saya sebut.
Ini akan meluas dan memanjang.
Memanjang itu dari aspek waktu.
Bisa setahun, 2 tahun.
Oleh karena itu mungkin bisa akan terselesaikan, mungkin terselesaikan.
Mungkin bisa agak diredakan sedikit nanti.
Atau bisa banyak nanti.
Sangat tergantung pada apa yang akan dicapai.
Oleh apa yang disebutkan tadi oleh Bung Jj Rizal.
Yaitu sejauh mana.
Performa dari gubernur terpilih ini bekerja.
Kalau kemudian terlihat positif.
Nah, mungkin akan ada respect.
Akan ada penerimaan kembali dalam situasi itu.
Bang Rizal, banyak ilmuwan sosial politik yang menyebutkan.
Sebenarnya masyarakat Indonesia ini rentan dengan amnesia politik.
Kita gampang lupa dengan sebenarnya kesalahan kesalahan politik.
Atau kita gampang lupa dengan konflik politik.
Lebih cepat untuk menatap hari baru dengan asa yang baru juga.
Tapi apa yang membuat kemudian Anda berdua di sini kurang begitu optimis?
Bagaimana warga Jakarta sebenarnya bisa melewati.
Gelombang-gelombang kebencian, kemarahan.
Dan seperti yang hal-hal negatif ini gitu sebenarnya.
Tapi dijawabnya lebih asik di segmen berikutnya, Bang.
Kita akan kembali.
Usai jeda berikut ini.
Kalau tadi sebenarnya nadanya agak pesimis.
Sebenarnya dalam waktu dekat ini.
Terutama transisi udah menghitung jam lagi.
Jakarta kira kira bisa ikut bertransisi secara smooth apa enggak?
Mungkin nadanya agak pesimistis.
Tapi sebenarnya kalau kita tarik ke belakang lagi, Bang Rizal.
Masyarakat Jakarta pernah nggak sih, Bang?
Maksudnya terbelah seperti ini.
Lebih lama lagi karena urusan politik.
Atau urusan urusan ekonomi.
Atau urusan urusan sosial lainnya gitu.
Sehingga sampai keterbelahannya sampai berlarut-larut.
Meskipun banyak ilmuwan politik yang menganggap bahwa.
Masyarakat Indonesia itu kebanyakan amnesia politik.
Gampang lupa lah, cepat menatap asa yang baru dengan optimisme.
Iya, yang harus dikoreksi.
Sebenarnya praktek berpolitik kita ya.
Menurut saya gimana caranya.
Praktek berpolitik kita yang rendah begitu ya.
Yang tidak menonjolkan perdebatan program.
Kemudian diuji program itu dengan mistar pertanyaan pertanyaan.
Yang waras, yang rasional begitu ya.
Itu kan tidak kita dapati.
Jadi politisi lebih percaya tidak memperdebatkan program.
Tapi memilih arena yang lain.
Dan arena itu berbahaya.
Karena dia menyambung ke.
Pada sejarah kita misalnya.
Kita itu punya beban sejarah masa lalu yang besar tentang.
Identitas begitu ya.
Nah, dia tidak bisa hilang.
Dia kayak penyakit malaria.
Dia ada di dalam tubuh kita.
Dan sewaktu-waktu bisa bangkit.
Nah, pertanyaannya kenapa menurut saya.
Kenapa elit tidak percaya?
Politisi tidak percaya.
Untuk bicara tentang program.
Tapi memilih bicara tentang yang lain.
Artinya menurut saya pertama kita harus.
Bahwa di masa depan kita harus mengoreksi praktek politik kita.
Dan itu menurut saya dimulai dari elit.
Karena di tingkat massa nggak ada.
Nggak ada persoalan kita misalnya dengan kata Cina atau kata Tionghoa.
Elit yang punya persoalan dengan kata Cina harus pakai Tionghoa.
Pete Cina ya nggak pernah berubah jadi pete Tionghoa.
Ya kan pacar Cina nggak pernah berubah jadi pacar Tionghoa begitu.
Jadi di tingkat masyarakat.
Problem-problem ini sudah selesai.
Dan memang dalam periode yang panjang.
Di dunia kolonial itu dipelihara memang.
Untuk ya konteksnya seperti Bung Rai tadi katakan.
Membelah, terus membelah, membelah sehingga kita menjadi lemah.
Akhirnya kita menghadapi kota yang
Ya ini wajah mukanya Indonesia, Jakarta begitu.
Dengan situasi yang tidak siap.
Sebenarnya menghadapi berkota yang semakin menantang.
Dan harus memiliki banyak tantangan di masa depan.
Karena kita sibuk di ruang yang sebenarnya tidak diperlukan.
Dan menguras energi.
Ada beberapa fenomena-fenomena beberapa hari belakangan ini.
Jelang masa transisi.
Masa transisi maksudnya ketika gubernur dan wakil gubernur DKI Jakarta yang baru ini akan dilantik.
Ada beberapa fenomena-fenomena yang mungkin kita capture.
Ini tidak pernah ada sebenarnya.
Dari pilkada-pilkada atau transisi-transisi lainnya.
Baik di Indonesia ataupun.
Di provinsi provinsi lain ini.
Kita lihat misalnya ini karangan bunga sebagai tanda terima kasih.
Dan juga dukungan bagi Gubernur DKI Jakarta Jarod Saiful Hidayat.
Yang akan mengakhiri masa jabatannya.
Masih terus berdatangan di halaman Balai Kota Jakarta.
Sebanyak kurang lebih 600 karangan bunga berjajar menghiasi halaman Balai Kota DKI Jakarta sejak Senin lalu.
Hingga Sabtu siang, sejumlah karangan bunga, ungkapan terima kasih,
Sekaligus dukungan dari warga.

Atas selesainya masa jabatan Gubernur Djarot Saiful Hidayat masih terus dikirim.
Tidak hanya ditujukan kepada Jarod.
Karangan bunga ini juga ditujukan kepada mantan Gubernur Basuki Cahayapurnama.
Yang menjadi pasangan Jarod sebelumnya.
Berbagai kalimat unik dari para pendukung pasangan ini menghiasi karangan bunga tersebut.
Dan saya di sini sebagai pengamanan memang diperintahkan oleh pimpinan.
Kalau itu memang ditujukan untuk Pak Gubernur yang lama maupun Pak Gubernur yang baru, kita diperintahkan untuk menerima.
Yang penting tujuannya ke balai kota ya.
Tapi kalau memang untuk Pak Gubernur yang lama atau yang baru ditujukan ke rumah ya kita nggak terima.
Jadi kita ya terima ini alamatnya yang ke balai kota.
Di hari terakhir masa kepemimpinan Djarot, warga pun masih banyak yang berdatangan untuk sekedar berswafoto.
Terharu aja sih kalau ngeliat dari yang bukan hanya dari Jakarta aja, tapi dari Surabaya.

Istilahnya terkesan lah sama mereka berdua gitu, sama Basuki Djarot.
Karena baru kali ini ya semenjak yang apa namanya yang megang si Djarot sama Ahok, baru kali ini sejarah ini fenomena.
Jadi soalnya nggak pernah.
Makanya sengaja juga datang ke sini karena memang ini buat perpisahan juga.
Semalam kan kita udah ke Ancol.
Nanti kan ke lapangan Banteng ini sekarang ini ke sana.
Karangan bunga ini nantinya akan dipindahkan pada Minggu malam.
untuk mensterilkan lokasi di wilayah Balai Kota.
Sebagai persiapan acara penyambutan gubernur baru pada Senin mendatang.
Dia Ayu Jihan, Jakarta.
Ini sebelumnya sejumlah massa mengenakan pakaian merah putih serta pakaian adat memadati lapangan Banteng, Jakarta Pusat.
Relawan Jokowi, Ahok, dan Jarot ini berkumpul untuk menyampaikan terima kasih selama menjabat sebagai Gubernur DKI Jakarta.
para relawan ini menilai kinerja dari ketiga gubernur berkumpul
Dari ketiga gubernur berhasil membangun Jakarta selama 5 tahun ini.
Para peserta pun telah memadati lokasi acara sejak Sabtu siang.
Untuk menyampaikan rasa terima kasih terhadap kinerja gubernur periode 2012 hingga 2017.
Kalau melihat di saat-saat terakhir di jelang injury time masih ada ekspresi ekspresi seperti ini.
Perspektif Anda seperti apa, Bang Riza?
Ya.
yang saya kaget tuh justru ada sampai hashtag ya di sosial media

Dan itu yang saya pikir artinya yang dikatakan Bung Ray tadi soal pembelahan itu memang terasa sekali.
Dan ini persoalan yang rumit tapi harus kita hadapi.
Jadi energi kita itu sebenarnya bisa dialihkan untuk hal-hal yang lebih baik.
Menyiapkan Jakarta yang semakin banyak tantangannya.

Papan itu kan menurut saya.
Bukan hal yang baru ya.
Sebelumnya juga kita sudah melihat yang jauh lebih masif berkali-kali lipat.
Lipat dari yang hari ini kita lihat begitu.
Dan saya merasakan ya ini cara bercanda yang aneh dan mahal begitu sebenarnya ya.
Ini cara cara bicara.
Cara bercanda yang mahal dan aneh.
Dan ya.
Bentuk satir dari masyarakat.
Yang apa?
Yang menggambarkan apa yang kita diskusikan bahwa yang kita hadapi ini akan panjang.
Dan akan menjadi bagian dari bagaimana Pak Anies dalam perjalanan dia sebagai gubernur.
Terus menghadapi persoalan persoalan seperti ini.
Nah, jadi pertanyaan bagi Pak Anies ini ditinggalkan, dibiarkan, diabaikan, atau mau direkonsiliasi.
Karena energi yang diperlukan untuk Jakarta dengan janji-janjinya, persoalan reklamasi misalnya, itu perlu energi yang besar.
Terus juga untuk bagaimana persoalan diskresi misalnya begitu ya.
Otoritas gubernur untuk mengambil kesalahan dalam bentuk modal yang bisa dipakai dengan kekuasaan dia yang mutlak menentukan di mana tanpa perlu campur tangan.
Apakah itu hal yang baik buat kita berkota?
Begitu. Soal DP.
Rupiah begitu.
Ini kan energi-energi yang besar, belum lagi dekat waktu akan mulai musim hujan.
Dan kita tahu Jakarta itu kalau musim hujan bagaimana tantangannya.
Nah, ini menurut saya kalau kita menyaksikan ini tantangan buat Pak Anies.
Tantangan baru selain program-program tadi gitu ya. Itu menarik.
Bung Rey, kalau ini tantangan baru, apakah akan dibiarkan seperti ini atau akan direkonsiliasi yang which is pasti membutuhkan energi yang luar biasa di situ kan?
Rekonsiliasi, Bang Riza.
Punya dampak nggak?
Terhadap apa ya?
Terhadap Anies dan Sandi ketika akan running untuk memerintah ibu kota?
Dampak positifnya akan lebih banyak orang yang memperhatikan kinerja Pak Anies ya.
Jadi itu positif.
Dalam pengertian ada banyak orang yang mengawal.
Bukan hanya pro Aniesnya mengawal dalam pengertian itu, tapi juga pro, katakanlah pro Ahoknya juga akan mengawal.
Sejauh apa komitmen.
Anies melaksanakan tugas tugasnya dari hal hal yang substantif kepada hal yang sepele sepele.
Nah, misalnya soal apa nanti soal cara ngomong ya akan dikoreksi.
Soal cara ini akan dikoreksi gitu.
Karena hari ini tidak berterima kasih dikasih bangku aja di Ya.
Ada.
Itu ya Bang ya. Kenapa itu?
Kenapa itu bisa terjadi?
Karena memang diciptakan sejak dari awal.
Hal hal yang sepele sepele seperti itu.
Misalnya kan kritik yang luas terhadap Ahok itu soal cara dia berbicara yang dianggap kasar.
Nah, tentu Anies akan harus memperlihatkan wajah yang lain.
Antitesanya dan seterusnya gitu.
Jadi sedikit saja misalnya ada cara berbicara, cara ngomong, cara bertindak yang seolah olah menggambarkan itu perilaku yang dikritik selama ini akan banyak apa namanya bulian misalnya di media sosial gitu.
Jadi memang pada tingkat tertentu sejak dari awal kita menciptakan ini.
Ini menurut saya juga yang boleh jadi pada tingkat tertentu Anies akan kesulitan.
Karena banyak mungkin ya ke depan itu kritik terhadap dirinya bukan menyangkut soal kinerja, misalnya begitu ya.
Bukan menyangkut soal apakah janji janjinya selama kampanye itu dilaksanakan atau tidak gitu.
Tapi bisa menyangkut soal yang sangat pribadi itu tadi, misalnya soal itu tadi apa kursi apa apa.
Iya, hal-hal simpel.
Hal yang seperti itu.
Cara memakai baju misalnya atau cara berfoto itu yang juga kemarin di.
Jadi kenapa itu bisa terjadi?
Karena pada tingkat tertentu publik kita memang tidak.
Kita biasakan untuk terlatih melihat hal hal yang lebih substantif itu.
Lebih ininya dan seterusnya.
karena diciptakan tadi itu tidak itu ya
Karena itu diciptakan.
Diciptakan sedemikian rupa.
Nah, ini efek dari yang kita sebut tadi sebagai politik pembelahan itu.
Bukan politik perbedaan itu.
Jadi tidak ada upaya saling memahami dalam konteks begitu.
Seberapa penting sebenarnya upaya rekonsiliasi ini harus dilakukan, mendesak dilakukan, atau mungkin akan rekonsiliasi dengan
Saya tidak dalam posisi yang pesimis bahwa rekonsiliasi ini.
Saya nggak mengerti.
Karena banyak orang yang menganggap nggak ada persoalan dengan identitas ini gitu loh.
Kalau semua orang setuju dengan semua orang merasa terganggu dengan politik sara dari awal itu kan tidak terjadi di DKI Jakarta kira kira.
Nah, oleh karena itu, apa namanya?
Saya nggak pesimis, tapi yang saya mau katakan itu mungkin agak lama sembuhnya gitu.
Akan terjadi penyembuhan.
Tapi tidak seperti dalam posisi.
Hmm.
Kalau pilkada itu hanya ibarat orang berbeda.
Kalau orang berbeda selesai pilkadanya orang kembali.
Tapi kalau orang berbeda, berbelah.
Nah, ini mungkin akan lama, mungkin akan tersusun kembali.
Apalagi menjelang pilpres 2019 yang lain.
Yang kita nggak tahu peta politiknya seperti apa.
Bisa jadi yang sangat berseberangan di DKI Jakarta bisa ketemu nanti di Pilpres dan sebagainya gitu ya.
Nah, itu bisa ketemu gitu.
Tapi di atas itu semua memang peran Anies sangat ditunggu.
Mungkin bagi saya tidak perlu terlalu banyak berbicara ngomong, kita rekonsiliasi macam macam.
Tapi itu tadi, tunjukkan saja.
Ya lakukan kinerja, terus mengapresiasi gitu.
Menurut saya model seperti yang kemarin yang cenderung misalnya menyalahkan apa namanya.
Sebelumnya itu juga sebaiknya dihindari oleh Anies gitu ya.
Supaya apa yang kita sebut pola penyatuan ini kembali gitu ya.
Bukan akan lebih mudah mungkin dicapai.
Kalau upaya upaya seperti itu dilakukan oleh Anies sebagai kepala daerah terpilih.
Jadi harus lebih banyak mengapresiasi pendahulu supaya kemudian merangkul kelompok kelompok ini tadi.
Karena di satu segi itu akan membuat pembedahan tetap akan terjadi.
Karena seolah olah orang selalu apa yang terjadi kesalahannya ditimpakan kepada masa lalu, kira kira gitu ya.
Tapi pada saat yang bersamaan itu seolah olah kesannya cara Anies justru mengelak pada tantangan tantangan gitu.
Saya pikir kalau kita misalnya hubungkan dengan bunga tadi, yang menarik itu kan artinya apa gitu.
Artinya Anies ditantang untuk bekerja jauh lebih optimal dibandingkan Ahok misalnya.
Ahok 2 tahun mendapat simpati begitu luas kalau kita lihat dari soal bunga ya.
Tapi mungkinkah Anies misalnya dalam 2 tahun mendapat simpati yang sama seperti itu?
Nah, ini yang menjadi apa namanya ya tantangan terberat terhadap Anies di masa terpilih.
Terutama merealisasikan program-program kerjanya tadi yang kata Bang Rizal.
Tidak mudah.
Kita punya beberapa rangkuman sebenarnya atau program program kerja prioritas dari Anies Sandi yang kemudian banyak dirangkum oleh media massa.
Dan kita coba rangkum 7 di antaranya yang kemudian sangat melekat di top of mind kita.
Boleh ditampilkan mungkin apakah hal hal ini yang kemudian jika memang rekonsiliasi atau harmoni, nanti kita akan bicara juga tidak hanya rekonsiliasi masyarakat tapi harmoni dengan apa namanya pemerintah pusat juga.
Penting ini untuk bisa merealisasikan.
Ini ada program rumah DP 0 rupiah.
Kemudian ada program transportasi terintegrasi biaya serba 5.000.
Kemudian tutup Alexis ini juga yang kemudian janji kampanye yang kita ingat juga nih sebagai warga Jakarta.
Ada kemudian OKOC untuk pemberian apa namanya biaya entrepreneurship.
Kemudian KJP Plus dan KJS Plus.
Kemudian menghentikan reklamasi dan menghentikan penggusuran.
Bang Rizal, kalau kita bicara dengan 7, misalnya ini masih banyak tentu program-program kerja, tapi ini secara 23. 23.
Tapi ini paling nggak top of mind publik ada di tujuh ini gitu. Menurut Anda dengan tidak atau misal masih jauhnya rekonsiliasi, apakah ini bisa menghambat Anies dan Sandi kemudian bisa?
Saya pikir yang harus dilakukan oleh Anies adalah dia setuju saya bahwa Anies di rumah kacakan istilahnya gitu.
Dia akan dilihat oleh banyak orang dari hal-hal yang sepele, yang tidak esensial sampai hal yang sangat substansial itu orang akan perhatikan gitu.
Nah, cuma menurut saya yang harus dilakukan Pak Anies di tengah dia di rumah kacakan itu adalah memulihkan hubungan dan pergaulan sosial kita yang rusak dari pilkada yang lalu.
Itu dengan menunjukkan suatu tindakan politik substansial, bukan politik apa yang nggak esensial begitu ya, yang selama ini yang tadi kita omongin.
Gincu saja maksudnya.
Iya, jadi.
Dia harus penuh konsentrasi ya. Mungkin saya juga melihat belakangan dia mengurangi respon terhadap hal-hal yang bahkan kegaduhan di reklamasi itu, dia seperti menghindari begitu ya untuk bicara.
Jadi saya berpikir memang lebih baik konsentrasi untuk mengajarkan massa ya bagaimana bicara politik yang substansial.
Bagaimana kita bicara yang rasional tentang program-programnya dia. Mendorong masa untuk membuat kritik yang tepat, membangun, dan kritik-kritik yang menurut saya menunjukkan pikiran yang substantif begitu.
Bukan yang sebaliknya.
Iya, tapi kalau kita bicara ini kan janji-janji yang juga Bung Rey mungkin ada komentar tentang janji-janji ini mungkin apa sangat mudah terrealisasi?
Saya soal muda atau tidaknya saya nggak komen ya.
Itu sangat tergantung pada soal bagaimana Anies, tapi saya mau lihat tantangannya gitu.
Jadi kalau kita bicara misalnya, katakanlah kalau kita sebut rekonsiliasi, bukan hanya kepada publik sebetulnya ya, tapi setidaknya Anies ini ditantang rekonsiliasi pada tiga sektor.
Pertama ya dengan pemerintah nasional ya, pemerintah pusat.
Pemerintah pusat ya.
Itu ada beberapa program tentu yang berhubungan, termasuk misalnya pembiayaan soal DP 0 sampai sekarang kan kita belum dapat skemanya.
Indonesia dan sebagainya gitu ya.
Nah, yang kedua adalah rekonsiliasi dengan internalnya gitu.
Nah, jadi baik hubungannya dengan wakil gubernur dalam hal ini Pak Sandiaga maupun hubungannya dengan partai politik pendukung.
Misalnya soal reklamasi ya, sepanjang yang kita baca, kan perdebatannya di DPR itu bukan menerima dan menolak, sepanjang yang kita dengar ya, tapi apakah menerima.
Atau 5%. Yang menjadi produknya Ahok selama ini kan itu.
Artinya apa? Artinya secara umum di DPR nya nggak ada penolakan.
Nah, dengan munculnya gubernur yang baru seperti sekarang yang dengan membuat hitam putih soal penolakan dan penerimaan itu gitu.
Nah, itu akan mendapat tantangan tersendiri bahkan mungkin dari partai partai pendukungnya gitu ya dalam hal ini.
Yang ketiga apa, Bang?
Ya, ini dengan partai pendukung.
Dengan pertama tentu saja dengan.
Kemudian di internal.
Dengan.
Wakilnya sendiri menurut saya itu wakilnya ini Pak Sandiaga ini sesuatu.
Jangan dibayangkan ya seperti apa pemain yang selalu di belakangnya.
Enggak, dia sesuatu.
tidak akan menjadi pemain
Kalau saya nggak tahu ya persisnya, mungkin bisa dikoreksi.
Setelah pilkada ini kebanyakan yang muncul di publik itu kan Pak Sandiaga sebenarnya ya, dengan berhadapan ini, berhadapan itu dan seterusnya gitu ya.
Dan itu kita mau mengatakan terlihat Pak Sandiaga ini sesuatu.
Yang kedua adalah tentu yang Sandiaga dengan partai politik pendukung.
Nah, tentu saja di luar itu adalah partai politik non pendukung.
Nah, itu juga.
Nah, itu yang harus dihadapi oleh Pak Anies.
Jadi kalau disebut apakah mudah atau tidak, ya itu sangat tergantung pada kepawaian di sini ya diuji gitu.
Tapi inilah tantangannya yang harus dihadapi oleh Pak Anies selama 5 tahun ke depan.
Harmoni tidak hanya sebenarnya dengan internal di kalangan atau kemudian merekonsiliasi masyarakat pendukung, tapi juga pemerintah pusat, karena Jakarta ini kan juga bagian itu penting sekali hubungan dengan pemerintah pusat.
Tapi apakah akan bisa langgeng? Tadi kita bicara mengenai transisi, kemudian bicara rekonsiliasi.
Sekarang kita akan bicara mengenai harmoni Indonesia atau Jakarta dengan pemerintah Republik Indonesia, pemerintah pusat ini.
Tapi apakah bisa harmoni jika memang ada komentar komentar seperti ini misalnya dari pemerintah pusat?
Kita lihat komentar dari Menko Maritim Jenderal Luhut Panjaitan.
Unggulan dari Anies Sandi ada OKOC, kemudian KJP Plus, kemudian DP.
Reklamasi begitu ngotot Pak Luhut hanya karena ada kepentingan Tiongkok di situ.
Ada kepentingan Tiongkok. Siapa yang ada kepentingan Tiongkok? Ngarang aja itu.
Itu kamu lihat ya, saya udah berkali-kali mengatakan, itu kan mulai dari zaman Pak Harto, terus zamannya SBY.
Sampai zaman SBY.
Terus kemudian Pak Jokowi jadi gubernur, dieksekusi itu.
Yang salah di mana?
Lah kalau kamu sekarang udah eksekusi itu sesuai dengan garis apa benang merahnya.
Lantas kamu orang udah investasi, lantas kau batalin karena bilang isu yang nggak jelas.
Negara apa ini nanti?
Datang duduk sini, nggak usah marah-marah. Datamu bawa, kita duduk.
Kami ini kan nggak bego.
Dan saya kan tidak mau jeopardize reputasi saya kepada anak cucu saya. Nggak akan lah.
Gila itu orang yang pikirannya gitu.
Kami lihat semua aturan, ada studinya dilakukan zamannya Pak Harto, di zaman SBY, dilakukan sekarang.
Lah salah di mana?
Kesan yang kita tangkap gubernur terpilih agak resisten dengan reformasi.
Kalau dia resisten, dia lihat aja.
Silakan aja dia tunjukkan resistensinya di mana.
Saya nggak ada urusan.
Tapi jangan bilang-bilang terima macam-macam sama saya kejar siapa pun dia.
Kalau mau duduk, duduk lihat baik-baik. Jangan anu, jangan aneh-aneh.
Siapa pun dia itu.
Jadi ini semata-mata hanya melanjutkan apa yang sudah dilakukan dan untuk kepentingan kepastian investasi.
Secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Ya, secara profesional saya pertanggungjawabkan itu.
Mau siapa dia ngomong sini?
Jangan asal ngomong aja republik ini, dia pikir apa dia?
Emang dia siapa?
Ngomong yang benar gitu.
Saya akan minta komentar bapak-bapak berdua, tapi kita harus break dulu.
Saya akan kasih kesempatan Anda untuk pikir-pikir untuk mengomentari.
Apakah harmoni bisa terjadi jika kenyataannya faktualnya seperti itu?
Kita akan bahas masalah ini di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Tadi kita sudah mendengarkan komentar Menko Maritim Luhut Panjaitan tentang reklamasi yang katanya pokoknya anjing menggonggong kafilah berlalu.
Siapa pun pemimpin DKI Jakarta, reklamasi harus terus jalan dan ini dibuktikan dengan moratorium belakangan ini ya gitu ya.
Tapi kalau kita bicara mengenai harmoni, ini kan juga salah satu tantangan utama yang harus dihadapi Anies. Anies tidak.
Anies dan Sandi tidak hanya hidup di Jakarta sendiri, pemerintah sendiri tanpa ada hubungan dengan pemerintah.

dan ini salah satu kondisi faktual yang harus dihadapi anies
Paling depan sebenarnya harus dihadapi dan itu bertentangan dengan janji kampanye dia.
Bang Rizal, komentar Anda.
Ya, menurut saya yang menarik dari Jakarta, dia menyandang dua status.
Pertama dia provinsi, kedua dia ibu kota.
So jadi karena itu di Republik Indonesia itu ada 4 orang penting.
Pertama RI 1, RI 2, dan kemudian RI 3 Gubernur.

Dan persoalan persoalan di Jakarta itu juga menjadi tanggung jawab dari presiden.
Nah, ini memang akan menjadi masalah karena di masa kampanye kita tuh udah sering dengar istana tuh jadi posko.
Pemenangan Ahok kemudian jurkamnya juga kayak gitu loh.
Nah, dan ini menurut saya semakin terasa dengan pernyataan dari Pak Luhut ya, menurut saya itu.
Menggambarkan dengan jelas bagaimana pemerintah itu abai sebenarnya.
Karena hampir semua aspek yang kalau kita bicara, yang bicara Pak Luhut adalah reklamasi.
Yang paling mendasar aspek hukumnya itu sebenarnya tidak ada.
Artinya dengan kengototan itu mudah sekali dipatahkan.
Karena menurut saya pendapat dari Pak Luhut itu tuh sudah menggeser konsep kita yang sangat mendasar.
Rechtsstaat, negara hukum menjadi Machtstaat, negara kekuasaan.
Gimana kita?
Kita disuruh bertanggung jawab atas investasi modal yang sebenarnya investasinya ini tidak punya basis hukum.
Justru mereka yang harus tanggung jawab.
Ini kan menurut saya aneh.
Tapi sudahlah, saya pikir yang harus dihadapi oleh Anies adalah besok dia akan dilantik di istana.
Ini peristiwa yang menarik. Iya kan?
Sebenarnya ini gambaran tanggung jawab yang bisa ditagih kepada Pak Jokowi.
Karena Pak Jokowi waktu naik menjadi presiden, Pak Jokowi bilang.
Saya salah satunya meninggalkan bangku gubernur Jakarta menjadi presiden.
Karena selama saya jadi gubernur, saya tahu sekali bahwa untuk menyelesaikan persoalan Jakarta.
Itu sering terbentur oleh persoalan-persoalan pusat.
Jadi menurut saya kalau Pak Anies besok ada kesempatan pidato sebelum Pak Jokowi.
Menurut saya mungkin itu harus disebut.
Saya bertanggung jawab untuk menuntaskan janji Pak Jokowi untuk memperbaiki Jakarta.
Karena waktu jadi gubernur dia terhambat oleh pemerintah pusat.
Itu menurut saya mungkin cara membuat harmoni yang baik.
Itu bisa, tapi cukup menantang ya Bang Rizal ya.
Harmoni terbentur, ini harmoni dengan Presiden Jokowi.
Harus dijalankan, harmoni dengan pemerintah pusat, lintas sektor itu juga harus dijalankan.
Meskipun kalau tadi kita lihat komentar Pak Luhut sekeras itu.
Ini tantangannya seperti apa menurut Anda?
Untuk menciptakan harmoni dengan pusat ini.
Sebetulnya kalau hubungan pusat daerah itu kan diatur undang undang.
Khususnya DKI Jakarta juga ada aturannya kok.
Di mana keterlibatan pusat dan sejauh apa keterlibatan pusat dalam pengelolaan daerah daerah kita di Indonesia.
Jadi sebetulnya tidak seperti dalam bayangan kita bahwa seolah pemerintah pusat bisa masuk ke semua hal.
Meskipun bermusuhan secara politik akan dihambat itu jauh.
Persoalannya soal reklamasi ini memang dua pemerintahan ini masuk.
Di pemerintah pusat masuknya, di pemerintah daerah juga masuknya.
Nah, persoalannya adalah siapa yang memang dari kalau dilihat undang undang, katakanlah undang undang atau ketentuan soal pembuatan reklamasi ini.
Di tangan siapa kewenangannya paling besar?
Nah, itu dia, kalau kewenangannya di tangan pemerintah pusat ya memang agak sulit Anies untuk melakukan sesuatu.
Tapi kalau kewenangan terbesarnya adalah di pemerintah daerah, ya nggak ada masalah sebetulnya kalau mereka mau mengatakan.
Kami akan stop reklamasi ini gitu karena apa namanya berdasarkan ini, dan seterusnya.
Tapi ada ketakutan pemerintah pusat akan banyak menghalangi program-program Anies Sandi sendiri?
Kalau tadi kata Bang Rizal, istana menjadi apa titik tempat apa namanya kampanye Ahok misalnya tadi.
Ya itulah politiknya, kan nggak ada yang berjalan dengan begitu saja lurusnya.
Mesti ada tantangan-tantangan. Nah, di situlah kemampuan saudara Anies diuji. Sejauh mana ia meyakinkan pemerintah pusat bahwa.
Katakan reklamasi itu melanggar aturan, reklamasi ini bla bla bla bla bla ya.
Kalau penting ya di.
Tidak ada masalah misalnya ketika keluar putusan dari pemerintah pusat soal taruhlah misalnya izin pembangunan pulau G atau pulau apa dan seterusnya itu.
Pemerintah daerah bisa mengajukannya ke pengadilan, tidak ada masalah kalau yang seperti itu gitu.
Cuma ya akan ada ketegangan politik. Tapi itu kan memang ini dunia politik.
Gitu loh. Maksud saya yang kita maksud dengan harmoni itu bukan berarti nggak ada ketegangan.
Bukan berarti kemudian pemerintah pusat dengan legowo begitu saja membiarkan, nggak bisa juga.
Pasti ada keinginan partai, bukan hanya ke DKI Jakarta, bahkan ke daerah-daerah lain sekalipun tetap saja ada yang.
Misalnya Anda bisa bayangkan berapa banyak perda perda yang sudah dibatalkan oleh pemerintah pusat.
Yang menurut kacamata pemerintah pusat, apa yang disebut tadi oleh Bung Luhut tadi, menghalangi investasi, memperlambat perizinan, dan seterusnya.
Itu kadang dengan sepihak dilakukan oleh pemerintah pusat.
Kalau pemerintah daerah nggak mau terima, mereka bisa mengajukan.
Kok pembatalan itu ke pengadilan dan sebagainya.
Jadi kalau menurut saya kalau itu sih tidak ada masalah.
Ya tinggal ya di antara dua apa namanya aktor ini ya sejauh apa kuatnya.
Masalahnya menurut saya adalah karena dibuat hitam putih.
Ya setidaknya oleh janji kampanye Anies kemarin.
Dan itu tidak ditarik gitu ya?
Bukan soal nggak ditarik.
Seperti tidak ada peluang untuk mendiskusikannya.
Di titik temunya di mana?
Seperti nggak punya kesempatan.
Karena di pihak Aniesnya sudah mengatakan.
Tolak bulat dan berkembang imajinasi di publik menolak itu.
Bukan hanya stop, tapi bahkan kalau penting pulau-pulau yang sudah ada dibongkar semua gitu.
Itu imajinasi masyarakat.
Dan itu tidak bisa disalahkan.
Nggak bisa disalahkan.
Itu yang saya sebut salah satu tantangan juga dari Anies ini di akan datang.
Berhubungan dengan janji janji yang tadi.
Imajinasi publik jauh lebih banyak daripada tadi berapa?
Atau delapan program yang jadi ikon itu gitu.
Ketika misalnya Anies Tolak.
Penggusuran misalnya.
Tolak penggusuran, orang akan menganggap sama sekali nggak boleh ada penggusuran.
Kita mengatakan tolak reklamasi, orang menganggap bukan hanya pulaunya.
Bukan hanya izinnya yang nggak dikeluarkan.
pulaunya pun kembali harus diadapi
Juga tantangan-tantangan baru yang harus dihadapi.
Tentang misalnya apa?
Oke, boleh dikeluarkan lagi. Orang.
Orang menganggapnya bukan hanya soal apa namanya orang bergaji 300 juta.
Yang nggak punya rumah pun boleh bangun rumah.
kan itu imajinasi yang dibentuk
Imajinasi yang dibentuk. Nah.
Imajinasi yang dibentuk publik ini tantangan tersendiri terhadap Anies ya.
Bagaimana antara imajinasi publik berdasarkan janji janji itu dengan fakta yang akan disalurkan di lapangan.
Dan politik dan masyarakat punya cara atau mekanisme untuk menghukum politisi. Tentu saja.
Ingkar janji nanti itu sejarah akan menghakiminya.
Bung Rizal terakhir untuk menutup dialog kita malam hari ini.
Bagaimana kemudian membuat sejarah sehingga transisi ini tidak akan diingat menjadi transisi yang
Melelahkan, transisi yang mengandung kebencian, transisi yang mengandung kemarahan.
Tapi transisi yang menjadi pendewasaan politik untuk Jakarta dan Indonesia.
Ya, sekali lagi saya pikir itu berpulang kepada Anies dan Sandi ya, dan elit politik kita untuk.
Karena demokrasi itu kan sistem pendidikan.
Dan dari situ kita akan melahirkan partisipan politik demokrasi yang sehat. Nah.
Jadi menurut saya yang harus dilakukan oleh Pak Anies adalah.
Mendesain ulang cara dialog.
Bagaimana cara berdialog dengan presiden, bagaimana cara berdialog dengan modal.
Bagaimana cara berdialog dengan tetangga-tetangga, dengan Depok, dengan Bekasi, dengan Bogor.
Dengan kesenjangan APBD-nya yang begitu rupa, tapi komuternya sangat besar di antar kota ini.
4 sampai 5 juta per hari.
Bayangkan cuma bedanya Depok cuma berapa 3 triliun, Bekasi 5,6, Jakarta 7,76 triliun.
Jadi menurut saya harus ditemukan cara berdialog yang sehat menurut saya oleh Pak Anies.
Dan cara berdialog itu akan disaksikan karena dia ada di rumah kaca.
Oke, mudah-mudahan transisi, kemudian rekonsiliasi dan harmoni yang tadi kita bicarakan bisa terjadi.
Tidak hanya lip service atau politik gincu di mana tradisi jabatan tangan, senyum-senyuman.
lempar senyum itu terjadi
Pidato-pidatoan, tapi juga secara substansi masyarakat itu bisa merasakan rekonsiliasi harmoni yang nyata untuk politik Jakarta yang lebih beradab ke depan.
Terima kasih Bung Rizal, terima kasih Bung Rey atas perbincangannya malam hari ini.